Terima kasih banyak udah mengundang Mama ke sini.
Terima kasih ya, Ibu Rosa.
Sayang, terima kasih Mama udah luangkan waktunya untuk datang.
Ya udah kalau gitu Mama pulang ya.
Mama gak bisa lama lama di sini.
Ma, buru-buru banget sih.
Oh ya, Oma, kok buru-buru amat?
Iya, ini kan udah sore.
Oma bikin apa buat gemoy?
Oma bikinin spesial telur ceplok kesukaan Rena.
Ya pasti Oma yakin kamu kangen sekali sama telur.
Kan udah lama gak ngeliat telur ceplok ya.
Nggak makan telur ceplok ya.
Oh iya, ada satu lagi. Tunggu sebentar.
Dimakan yang banyak ya.
Ya, ambilin jas tolong buat Rena.
Ini khusus burung.
Spesial karena telur ceploknya tidak pakai garam.
No salt at all dan juga pakai olive oil.
Enakan yang itu.
Itu juga enak.
Terus aku kapan mau makan makanan yang enak? Ya sabar.
Nanti sudah selesai lahiran.
Tuh dengerin ya.
Kalau kamu kebanyakan makan garam, tensinya naik lagi.
Ya, Mbak Andin kuat-kuat ya.
Demi kesehatan Mbak Andin.
Juga kelancaran lahirannya.
Special, walaupun nggak pakai garam tapi rasanya enak.
Kamu kan gak suka kuning telur, sini saya pisahin ya. Aman.
ini pisahin ya
Oh iya, pokoknya gemoy harus makan yang banyak.
Ya, kemarin-kemarin kangen telurnya oma nggak?
Tadi aku sempat kepikiran aja gitu.
Dan akhirnya aku memang mutusin sendiri sih.
Mau ngadain syukuran hari ini.
Karena Rena udah balik lagi ke rumah ini.
That's a good idea though.
Aku udah telepon EO nya juga tadi barusan.
Ya, persiapan sekitar jam.
Mereka siap-siap di sini.
Bener Mas, boleh.
Ya sekalian ungkapan syukur kita karena Rena udah balik lagi sama kita kan.
Saya juga udah pesan mainan yang banyak.
Supaya anak anak panti juga bisa bermain di sini sama Rena.
Beneran, Pa?
Papa juga seneng.
Papa telepon Om Angga dulu ya.
Supaya Om Angga bisa bawa teman-teman panti ke rumah.
Bentar ya.
Ya Al, kenapa?
Gue mau minta tolong Randy, Randy udah gue tugasin untuk gantiin gue meeting hari ini.
Jadi dia nggak bisa.
Oh, ya santai aja.
Gue cukup bantu.
Gue rencana tuh hari ini mau ngadain syukuran.
Karena Rena kan udah balik lagi ke rumah.
Terus undang ibu pantinya sama anak anaknya ke rumah gue buat.
Ya buat makan, buat berdoa di rumah.
Eh, Al, kenapa nggak di panti asuhan Rena aja yang dulu?
Ya kan dia bisa ketemu sama teman-teman dia.
Temu kangen, seneng pasti tuh.
Masalahnya gini nggak?
Kalau misalkan gue ngundang anak-anak dari Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Gue gak mau nanti ibu pantinya jadi tahu kalau Rena kemarin sempat hilang.
Gue cuma takut jadi masalah baru nanti.
Iya juga ya.
Yaudah, acara jam berapa?
Sekitar jam 10 lah.
Tadi gue janjian sama EO nya kalau bisa jam-jam segitu udah mulai.
Memang agak mepet sih.
Cuman sorry banget nih ya.
Aman kan ya?
Yaudah kalau begitu ini gue sama istri gue siap-siap ya, biar keburu waktunya.
Lah, santai aja. Lu udah seperti keluarga gue kok. Gue juga senang bantu ya.
Nanti di rumah Al rencananya tuh mau ada acara syukuran karena udah ketemu sama Rena.
Kayaknya aku nyusul deh, Kak. Soalnya hari ini juga kayak Mas Randy sibuk banget. Gak apa-apa gak sih?
Apa.
supaya kita urusan di luar

Jadi saya mau mengundang anak-anak panti untuk datang di acara syukuran teman saya.
Nah, kebetulan teman saya ini dia baru ketemu sama anaknya yang sempat hilang.
Kalau gitu saya akan beritahu anak-anak supaya bersiap-siap.
Sebentar ya Pak, Bu.
Tolongin ibu ya, pagi ini kita dapat undangan acara syukuran.
Jadi ibu minta tolong sama kalian untuk siapin adik-adiknya.
Model sama bahannya buat seragam nih bagus-bagus deh, Ren.
Aku lagi ada penting-penting, Ma.
Pak Al belum masuk kerja.
Aku yang harus gantiin.
Ah, ya udah kalau gitu Mama coba ajak Mbak Catherine aja ya.
Biar ke toko bahan secepatnya.
Mama coba tanyain aja ke Catherine ya.
Yaudah aku langsung berangkat, Ma.
Ya udah kalau gitu aku lihat-lihat lagi aja.
Siapa tahu ini ada yang lebih bagus dari ini.
Aku bisa kabarin Mbak Catherine secepatnya.
Bagus kan tuh?
Sini banyak permainan ya.
Apalagi nanti kalau ada teman-teman yang datang.
Soalnya Miss Kiki juga seneng banget.
Kalau gemoy udah pulang ke rumah.
Ini bagaimana ini?
Gue tau nih.
Ini pasti kagak ada Kiki.
Bisa jadi, Mbak.
Gue mau kalau lagi bahagia begini.
Pantun kadang-kadang agak nyambung.
Pak Boim, Pak Uya, dan Pak Putra.
Boleh ikutan main gak?
Nanti nggak ada yang jaga gerbang.
Apa nggak sebaiknya kamu undang Bu Sarah juga?
Karena kan Bu Sarah, mama kamu berhak tahu juga kalau Rena sudah ditemukan.
Ya kan kamu belum ngabarin.
Iya, aku belum.
Juga belum ngabarin.
Dari kemarin aku juga lagi gak kabar-kabaran sama mama.
Ya udah sekarang telepon, undang mama.
Waalaikumsalam, aku baik-baik aja.
Malah sekarang aku udah di rumah.
Ya udah, lain kali kamu harus lebih hati-hati ya.
Kamu harus ingat, kamu itu harus selalu tenang.
Ingat juga sama bayi yang ada di dalam kandungan.
Iya, Ma. Aku juga mau ngabarin ke Mama.
Rena udah balik lagi ke rumah.
Ya Allah, alhamdulillah akhirnya Rena bisa ditemukan, Din.
Terus gimana kondisi Rena?
Baik-baik aja kan dia sekarang?
Alhamdulillah Rena baik baik aja.
Dan sekarang kita ini jam 10 ini mau bikin syukuran kecil-kecilan aja sih atas kepulangannya Reina.
Mama sama papa datang ke sini ya.
Ini mama kebetulan lagi di jalan abis jenguk Elsa.
Kalau gitu mama langsung ke sana aja.
Elsa semakin membaik, sayang.
Alhamdulillah. Yaudah kalau gitu aku tunggu mama sama papa ya.
Sampai ketemu nanti ya.
Rena, itu kasih kakaknya balon, Nak. Bagi-bagi ya, jangan sendiri ya.
Ini buat kamu. Ini buat kamu.
Ketusuk jadi berdarah.
Ibu Sarah.
Terima kasih, Uya.
Satu, dua, tiga.
mulai lagi satu
Lagi satu. Waalaikumsalam.
Hei, Rena udah balik lagi.
Sekali. Ma.

Bu. Alhamdulillah. Kita mau main lagi? Ya, bilang Oma. Oma, aku main.
Boleh, boleh. Tante. Iya. Yuk kita main. Ya.
Titip, Mir. Ya, Pak, Ibu. Din.
Kembali lagi ke sini.
Dan tanpa ada kurang satu apa pun.
Rena udah bisa balik ke rumah ini lagi.
Aku juga senang banget bisa ngeliat ketawanya Reina.
Terus jadi gimana ceritanya bisa Rena ketemu itu?
Semua berkat sedekah, mah.
Jadi kemarin itu aku memang ingin bersedekah.
Bagi-bagi makanan kepada orang-orang yang membutuhkan.
Saya sendiri pun berharap supaya Rena juga mungkin di luar sana.
Kalau memang lagi kelaparan bisa ditolong sama orang.
Dan alhamdulillah atas izin Allah.
Semuanya langsung dilancarkan begitu mah.
Syukurlah kalau gitu ya.
Terima kasih ya, Bu Sarah ya.
Sudah menyempatkan hadir dan juga selalu mendoakan Rena.
Pasti, selalu saya doakan.
Kita duduk dulu.
Kemarin sengaja bohong tentang kondisi papa.
Takut Andin kepikiran.
Tapi aku memang harus jujur.
Dan saat ini sepertinya waktu yang tepat.
Mama Sarah kayak nyembunyiin sesuatu.
Sebenarnya dari kemarin itu.
Papa lagi bed rest karena jantungnya.
Mama sengaja menyembunyikan ini dari kamu.
Karena mama gak mau tensi kamu kacau.
Dan sekarang mama lihat kondisi kamu kan udah cukup baik.
Pokoknya nanti kalau habis acara ini, kalau semuanya udah selesai.
Nanti aku jenguk papa.
Tapi sudah lebih membaik kan?
Udah membaik kok sekarang.
Cuma mama kan gak cerita dari kemarin-kemarin.
Ya, kita ngerti sih. Kita ngerti ya.
Masih banyak pikiran, Elsa juga masih di rumah sakit.
Tapi sudah membaik ya Pak Surya.
Kita doakan terus deh.
Oke, baik, Pak.
Berarti saya ke rumah Bapak untuk ambil berkas-berkas.
Udah kalau gitu ini saya siap-siap dulu terus langsung ke sana.
Yo, terima kasih, Pak.
Ada apa lagi ya?
Sebenarnya dari kemarin tuh gak enak deh gara-gara masalah itu.
Tapi kalau nggak diangkat ntar masalah lagi.
Mbak Cat, hari ini Tante mau ngajak Mbak Cat ke toko bahan.
Untuk lihat seragam itu loh, bahan seragam.
Mbak Catherine, kan masih banyak yang harus kita lakukan, Mbak.
Gak satu dua aja.
Mendingan dari sekarang dicicil supaya kita tuh gak ada yang kelupaan nantinya.
Iya Tante, maaf banget. Tapi masalahnya hari ini aku bener-bener gak bisa.
Karena aku harus ke rumah Panino ngambil berkas-berkas.
Terus juga harus aku langsung kerjain.
Ya, ya udah kalau gitu Tante tunggu aja waktu luang Mbak Catherine kapan.
Nanti biar kita bareng-bareng aja ke toko bahannya, ya.
Oh gitu, Tante. Tapi kalau Tante mau ke sana hari ini nggak apa-apa kok, Tante.
Aja tante mau pilih yang mana.
Enggak deh, Mbak Cat. Nanti tante kesalahan lagi.
Udah gak apa-apa, Tante tunggu aja sampai Mbak Catherine punya waktu luang.
Biar kita bareng-bareng pergi ke sananya. Yuk.
Ya udah Tante, kalau gitu nanti berkabar lagi ya Tante.
Aku juga mau siap-siap dulu karena harus ke rumah Pak Nino.
Waalaikumsalam, Mbak Kat. Hati-hati yo.
Iya, makasih Tante.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelumnya saya mau mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala karena sampai hari ini saya dan keluarga saya.
Dan mungkin ibu dan anak-anak sekalian masih diberikan umur dan kesehatan sampai hari ini.
Terima kasih banyak kepada ibu dan adik-adik sekalian yang sudah menyempatkan waktunya untuk hadir.
Acara ini saya buat atas rasa bersyukur saya, atas rasa cinta saya terhadap anak saya yang telah kembali ke pelukan kami semua.
Dan saya tidak henti-hentinya mengucapkan syukur.
Terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala yang sudah bisa mempertemukan saya, istri saya, dan keluarga saya dengan anak saya.
Rena Putri Alfahri.
Iya, saya itu dulu pernah melihat suatu acara.
Di mana acara itu.
Memberitahukan kalau harta yang paling berharga itu adalah keluarga.
Dan sekarang saya merasakan itu.
Harta saya yang paling berharga adalah keluarga saya.
Dan juga orang yang sudah bekerja kepada saya, yang selalu membantu saya.
Menyayangi saya juga dan terutama anak saya dan istri saya.
Semoga kami semua selalu dalam lindungan Allah dan diberikan kesehatan.
Ini tanpa harus berlama-lama lagi, mungkin ibu-ibu mungkin bisa langsung duduk di tempatnya.
Anak-anak juga kalau misalkan mau main silahkan.
Makasih ya.
Sama-sama sayang. Gemoy, kita main sama teman-teman yuk.
ayo ajak teman teman main
Ayo semuanya kita main.
Silakan duduk langsung ya.
Kritikin lagi nggak?
Gemet, pelan-pelan hati-hati.
Ini enak banget loh.
Ini cateringnya catering langganan tante.
Bu Sarah silakan ya, Bu Sarah.
Kalau enak ini bisa buat acara catering nanti nih, Tante.
Oh iya, bener juga ya.
Kamu bisa suggest dan propose ini ke Catherine sama Randy.
Ini kalau makanan dicobain semua dan gak kontrol.
Aduh, ini kelihatannya enak sekali.
Kenapa aku sedih gitu?
Kalau sampai Rena bener-bener nggak ditemuin, sedih aku pasti, Mas.
Rena udah bareng-bareng lagi sama kita nih. Udah bisa ketawa lagi.
Gitu. Ya. Udah. Udah nggak usah sedih ya.
Anaknya papa, balon birunya papa. Cepat keluar ya.
Nanti kalau kamu udah keluar, kamu harus jadi anak yang sehat.
Jadi anak yang kuat ya.
Cepat keluar supaya bisa sama sama dengan papa.
Sama kakak Rena, sama semuanya.
Biar jadi keluarga yang bahagia kita ya.
Karena telah membawa Rena kembali ke keluarga kami.
Saya tahu perasaan kamu, Din.
Saya pun juga merasakan hal yang sama.
Cuman sekarang harus berpikir positif ya.
Gak usah nangis lagi ya.
Permisi, Pak, Bu, mari kita foto keluarga.
Sayang, sini foto dulu yuk.
Setelah semua hal yang kalian lalui, Mama sangat percaya bahwa kalian akan selalu terus bersama hingga akhir hayat. Amin.
Eh, gak apa-apa, Bu Sarah?
Jess nitip bentar ya.
Enggak, silakan ya.
Udah ambil makan?
Kita foto dulu rame-rame yuk.
Yuk, kita foto ya.
saya ke tengah tengah
Sini kamu tengah. Ya.
Satu, dua, tiga.
Ya.
Mama seneng deh ngeliat kamu tersenyum kayak gini.
Mama doakan semoga setelah ini.
Gak akan ada sedih-sedih lagi.
Kamu akan terus bahagia selamanya.
Apalagi ini sebentar lagi lahir ya.
Benar sekali yang Ibu Rosa bilang ini ya.
Andin harus banyak senyum.
Jangan lagi kayak kemarin.
Oma tenang aja.
Mama gak bakal sedih lagi.
Kan ada aku.
Tolong anak-anak dikumpulin ya.
Sama ibu panti.
sebentar ya kak
Kita kumpul yuk. Kita kumpul dulu yuk.
Sini sini sini sini.
Kemarin hilang makannya susah ya?
Tapi kok kayaknya kamu tambah gendut.
Oh, mereka sudah berkumpul.
Kumpul dulu.
Kumpul dulu yuk.
Sekali lagi saya mau mengucapkan terima kasih kepada Ibu Panti dan anak-anak.
Sudah mau mampir ke acara kami dan sudah mendoakan kami.
Dan saya sempat lupa, saya mau minta doa juga kepada papa mertua saya.
Semoga diberikan kesehatan.
Dan adiknya juga lagi sakit.
Semoga bisa diberikan kesehatan.
Sama mamahnya Kiki, ART kami juga lagi sakit.
Mohon didoakan.
Kami juga mau ucapkan terima kasih ya Pak, karena Bapak sekeluarga sudah
Mengundang kita semua ke sini dan ikut membahagiakan anak-anak kami.
Ya, ini Om Riza mau bagi-bagi sedikit rezeki ya.
Nanti terima ya, baris satu-satu ya.
terima kasih coba
Senang banyak temen yang main sama aku.
Alhamdulillah kalau Neng Rena.
Semoga Neng Rena senang terus ya.
Amin. Kami sekali lagi mengucapkan terima kasih ya.
Semoga ibu panti dan juga anak anak semua selalu diberi keberkahan.
Ayo baris satu-satu.
Baris satu-satu ya.
Sama Ancus Mirna dan Om Riza.
Ayo. Ya, ayo.
Kalau begitu kami sekalian pamit ya, Bapak-bapak, Ibu-ibu.
Terima kasih atas kebahagiaan yang telah diberikan kepada kami.
terima kasih ibu
Terima kasih, Ibu.
Hati-hati, Bu.
Andai aja kalau aku sama Angga udah punya anak.
Pasti rumah kita akan penuh canda tawa.
Aku tahu, sayang.
Kamu lagi mikirin apa?
Kamu ngeliat mereka.
Suatu saat kita punya anak.
Terus anak kita main sama kamu.
Bercanda sama kamu.
Membuat kamu tersenyum.
Pasti seru ya enggak ya?
Mau tau nggak?
Aku tuh yakin.
Suatu saat itu semua akan terkabul.
Semua masalah waktu. Ya.
Aku lupa punya suami yang selalu pengertian.
Sama perhatian sama aku.
Aku seperti ini karena aku sayang sama kamu.
Terima kasih banyak udah mengundang Mama ke sini.
Terima kasih ya, Ibu Rosa.
Sayang, terima kasih Mama udah luangkan waktunya untuk datang.
Ya udah kalau gitu mama.
Ma, buru-buru banget sih.
Oh ya, Oma, kok buru-buru amat?
Iya, ini kan udah sore.
Tadi mama juga nggak izin karena.
Mama takut nanti kalau mama izin sama papa ke sini.
Papa jadi banyak nanya, malah jadi kepikiran.
Udah juga ya.
Kasian Pak Surya juga sendirian.
Ma, aku pengen ketemu sama papa deh.
Pak Surya kan juga.
Papa kamu kan masih.
Ya baru juga recover ya, belum sembuh betul.
Nanti aja kapan-kapan.
Kita akan jenguk Pak Surya sama sama.
Sama Al, sama Mama juga pengen ikut.
Betul begitu, Bu Sarah?
Betul sekali, Ndin, yang Ibu Rosa bilang.
Nanti kalau kamunya juga udah semakin sehat.
Papa bed restnya udah selesai.
Mama yang ngajakin papa ketemu kamu, ya.
Ya udah, tapi kabarin aku kalau ada apa-apa ya.
Ya udah kalau gitu.
Sebentar, Bu Sarah.
Saya ada bingkisan buat Bu Sarah.
Ibu Rosa nggak usah repot-repot.
Sama sekali nggak repot.
Kami sekeluarga berterima kasih.
Bu Sarah sudah menyempatkan waktu di sela-sela kesibukannya.
Aduh, Bu Sarah sehat-sehat ya.
Hebat sekali Bu Sarah mengurus Elsa.
Terus juga Pak Surya juga masih sakit.
Bu Sarah harus jaga kesehatan ya.
Nah, bawain bingkisan.
Oh iya, sebentar ya.
Ya, nggak banyak sih, Bu Sarah.
But ini token of appreciation dari kami.
Aduh, terima kasih banyak.
Terima kasih ya saya bawa.
Ini jadi pulang bawa tentengan saya.
Udah hati-hati di jalan ya.
Gak usah, udah mama.
Udah pesen taksi, ini sebentar lagi datang kok.
Oh, saya aja yang ngantar ke depan, Pak Bos.
Aku aja udah aku.
Andin, kamu istirahat aja.
Ya, udah nggak apa-apa. Boleh.
Cus, aku mau ikut ntar oma.
Aduh, kamu sih kangen ya sama Mama Sarah ya?
Ya udah, Oma titip ya, kamu jaga Oma Sarah, oke?
Rena anterin ke depan ya.
Jangan lari-lari ya.
Rosa pamit ya.
Sehat-sehat ya Bu Sarah ya.
Jangan sampai sakit.
Hati-hati di jalan ya. Iya.
Ayo sayang, anterin Oma ke depan ya.
Rena anterin oma ke depan.
Loh, Bu Sarah mau pulang?
Nggak ada yang antar, Bu?
Lah ini kita nganter ke depan.
Saya lagi nunggu taksi, sebentar lagi datang.
Mama pulang dulu ya.
Rena harus janji, Rena sehat-sehat, makannya yang banyak.
Mau ketemu opa.
Nanti insya Allah secepatnya Rena ketemu sama Opa ya.
Oke deh, Ma.
Dengan
Pas nih taksinya datang.
Tante hati-hati ya.
Salam buat Om.

Halo, Pak. Ya Pak, saya mau lapor soal meeting tadi, Pak.
Iya, semuanya berjalan lancar, Pak.
Semuanya aman terkendali, Pak.
Tapi memang ada sedikit revisi dari divisi keuangannya, Pak.
Baik, Pak, baik.
Kalau laporannya sudah selesai, saya akan kirim ke email Bapak.
Dan hard copy-nya saya kasih ke Felicia, Pak.
Permisi, Pak, ini laporan yang Bapak minta sudah kami revisi.
Iya, sudah dicek semua.
Oke, lain kali harus lebih teliti lagi ya.
Iya Pak, kami minta maaf untuk itu.
Oh iya, untuk revisian ini soft copy-nya tolong kirim ke email saya.
Baik, saya permisi dulu, Pak.
Makasih ya.
Selamat siang, Tante.
Keisha. Selamat siang, cantik. Tuh.
Ada tante cantik datengin kamu.
Keisha ini udah pinter loh sekarang minum asinya, Catherine.
Wah, pinter banget, pasti bentar lagi bisa jalan.
Nanti kalau udah jalan pasti omanya nih yang direpotin.
Iya Tante, tadi aku disuruh sama Pak Nino suruh ke sini ngambil berkas-berkas kantor.
Oh, tapi Nino nggak pesen apa-apa sih.
Ya udah, saya tanyain sama Nino.
Titip Keisha sebentar ya.
Keisha sama tante cantik dulu ya.
Pipi semua.
Cantik banget sih.
Kalau dia angkat angkat sih.
Mama jenguk Elsa dari pagi sampai jam segini belum pulang juga.
Mama baru pulang?
Papa kok nggak di kamar?
Kan kamu harus bed rest, kenapa papa di sini?
Aku udah enakan, Ma.
Aku capek, aku bosen di kamar terus, makan tidur, makan tidur.
Aku juga perlu cari udara segar kan.
Kamu dari mana sih?
Kamu jenguk Elsa dari pagi loh sampai jam segini.
Kamu gak cuma jenguk Elsa kan?
Apa sebaiknya aku kasih tahu ke papa ya?
Aku lihat kondisi papa juga sekarang sudah semakin membaik.
kamu mau ke rumah
Kan kamu tetap harus istirahat.
Aku janji aku akan kasih tahu.
Seneng ya main sama tante.
Oh iya, Catherine, ini berkas-berkas dari Nino.
Terima kasih ya, Tante.
Lagi pula kan ada Keisha, kasihan nih nanti kalau ketularan ya.
Iya, Catherine, soalnya Nino kan takut kalau sampai Keisha ketularan, makanya dia ngurung diri di kamar.
Dijawab.
Langsung. Iya sih tante, kasihan kalau sampai dia ketularan.
Lagi pula kan memang mamanya nggak ada.
Jadi kita jaga-jaga juga jangan sampai kena kan.
Ya, nanti takut repot semua.
Ya udah, Tante sama keluarga sehat-sehat ya, Tante.
Semoga Pak Nino cepat sembuh.
Ya, makasih banyak ya.
Kalau gitu aku pamit dulu, Tante.
Jadi beberapa hari yang lalu Rena hilang dan baru ketemu kemarin.
Makanya tadi aku tuh habis dari acara syukuran ketemunya Rena.
Aku sengaja gak bilang sama papa, takut.
Aku gak mau kondisi kamu nanti semakin drop, Pa.
Setelah Rena hilang.
Tensinya Andin tuh semakin naik.
Sampai harus dilarikan ke IGD.
Terus sekarang kondisi Andin gimana?
Andin kondisinya udah membaik, Pa.
Dan tadi aku juga baru cerita sama Andin soal kondisi kamu.
Dari kemarin aku tuh gak cerita sama Andin kalau kamu lagi bed rest.
Dan aku juga gak bisa cerita sama kamu soal Andin.
Papa sekarang mau telepon Andin dulu ya.
Mau tanya Andin gimana ya.
Aduh, gue gak nyangka nih acara syukurannya bisa berjalan lancar.
Ya malahan tadi semuanya juga kelihatan bahagia ya nggak? Iya.
Alhamdulillah kan berkat kalian juga yang bantuin.
Kok papa telepon?
Diangkat aja coba.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.